Tim SAR gabungan menemukan jasad seorang anggota Binmas Polsek Bogor Tengah.
Yang tewas akibat tertimbun tanah longsor di Kampung Kepatihan,
Kelurahan Kebon Kelapa, Kecamatan Bogor Tengah, Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa petang.
Usai dievakuasi, jasad korban dibawa ke RSUD setempat.
Selain korban tewas, tim SAR juga berhasil mengevakuasi korban selamat.
Yang sempat tertimbun tanah longsor.
Tebing setinggi 15 meter mendadak ambruk dan menimpa kolam pemancingan di bawahnya.
Setelah diguyur hujan deras.
Delapan korban mengalami luka ringan dan berat dari total 20 orang peserta memancing.
Yang berada di lokasi.
Kami mengucapkan bela sungkawa ya dan duka cita yang sedalam-dalamnya.
Atas meninggalnya satu orang anggota Polri, ya, Babinsa dari Kelurahan Cibogor.
Yang menjadi korban tanah longsor di Kebon.
Sementara itu, seorang warga dan
Motornya hilang terseret arus banjir.
Di ruas Jalan Raya Dadali, Kota Bogor, Jawa Barat saat diguyur.
Hujan deras. Dalam rekaman video.
Warga memperlihatkan detik-detik.

Saksi yang melihat kejadian mengaku kondisi curah hujan.
Banjir menggenangi jalan.
Tim SAR gabungan langsung dikerahkan untuk mencari jejak korban di lokasi.
Meski penyisiran dilakukan sejauh hampir setengah kilometer,
Keberadaan motor dan korban belum juga ditemukan.
Masih dari Kota Bogor.
Detik-detik pohon roboh menimpa sejumlah pengendara di kawasan Gor.
Pajajaran terekam kamera warga.
Selain porak-poranda, sejumlah kendaraan juga tertimpa batang pohon.
Akibatnya, petugas SAR dan warga bahu-membahu mengevakuasi kendaraan yang tertimpa.
Selain itu, sebuah pohon besar di halaman kampus Pakuan.
Juga tumbang hingga lepas bagian akar.
Sedikitnya satu unit mobil dan lima motor ringsek tertimpa dahan pohon.
Lumayan juga besar dengan diameter yang lumayan, tinggi 12 meter kurang lebih ya.
Kalau untuk di gor sendiri itu banyaknya pohon bambu.
Dan di Jalan Dadali itu pohon angsana yang di pinggir jalan sama mahoni.
Selain bencana pohon tumbang, cuaca buruk yang melanda Kota Bogor.
Juga mengakibatkan banjir di beberapa wilayah.
Ahmad Juanda, Bogor, Jawa Barat.